Intensitas hujan yang tinggi selama beberapa hari terakhir mengakibatkan banjir di Kabupaten Bandung meluas dari 2 menjadi 3 kecamatan.
Yakni Kecamatan Dayeuhkolot, Bale Endah, dan Bojong Soang.
Banjir juga merendam jalan raya penghubung antar kota dan Kabupaten Bandung.
Ribuan rumah di tiga kecamatan di Kabupaten Bandung, yakni Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Bojongsoang terendam banjir Senin pagi.
Banjir yang menerjang ribuan rumah ini meluas setelah pada hari sebelumnya wilayah tersebut diguyur hujan dengan intensitas yang cukup tinggi.
Banjir juga meluas hingga ke jalan raya penghubung antar kota dan Kabupaten Bandung di Dayeuhkolot.
Di jalan raya ini, ketinggian air mencapai 50 cm.
Akibatnya aktivitas warga terhambat dan terpaksa berjalan kaki menerobos banjir untuk menuju ke tempat kerja.
Namun tidak sedikit juga warga yang menerobos genangan air dengan menggunakan kendaraan yang berakhir mogok.
banjir yang menerjang ribuan rumah di kabupaten bandung yakni kecamatan baleendah dayakolot dan bojongsoang terendam banjir
banjir yang menerjang ribuan rumah ini meluas hingga ke jalan raya penghubung antar kota dan kabupaten bandung
Teh dengan kondisi ini? Ya, sebenarnya terganggu sih. Cuman ya bagaimana lagi, saya baru tahu juga kalau kondisi Bandung seperti ini.
Sejumlah pertokoan di sepanjang Jalan Raya Dayeuhkolot juga terpaksa tutup.
Di Kampung Bojong Asih, Desa Dayeuhkolot, banjir mencapai 2 meter di titik terdalam.
Banjir yang merendam ribuan permukiman warga di kawasan itu telah berlangsung selama 5 hari.
Warga terpaksa menggunakan perahu untuk beraktivitas di luar perkampungan. Mau berangkat kerja. Kerjanya di mana, Pak? Di Unpas. Di Unpas ya. Di.
Nggak sih Pak dengan banjir ini Pak? Gimana? Terhambat nggak sih Pak? Aktif itu. Sangat terhambat sekali. Dari kapan ini Pak banjir kayak gini? Sekarang udah hampir 5 hari dengan sekarang hari ini. 5 hari ya. Iya. Tapi yang paling tinggi sekarang hari ini. Hari ini yang paling tinggi. Sebagian warga di kampung ini masih memilih bertahan di rumah mereka.
Adapun sebagian warga lain sudah mengungsi ke sejumlah lokasi yang telah disediakan oleh pemerintah setempat.
Chandra Febriana, Bandung. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek. Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes.